Dan melalui sambungan Skype kita sudah terhubung dengan Wali Kota Tegal, Dedi Yon Supriyono.
Selamat siang Pak Dedi, bagaimana persiapan karantina wilayah Tegal sejauh ini, Pak?
Baik, selamat siang Mbak Frida.
Untuk siang hari ini kita sudah mempersiapkan MCB beton.
Biji ya. Ini nanti untuk menutup di area yang pintu masuk dari luar ke dalam.
Ini kita sudah siapkan 500 biji beton ya.
Ini kita pada siang hari ini nanti akan melakukan pemblokiran.
Ini jam 12 siang sampai.
Dengan jam 12 malam.
Jadi nanti untuk tanggal 30-nya kita sudah ready, sudah siap semua.
Ini kita berlakukan tanggal 30 Maret sampai dengan 30 Juli.
Ini kita semuanya hampir 100% ini semuanya harus tertutup.
Kita hanya membuka hanya satu pintu aja.
Untuk darurat.
Masuknya alat alat kesehatan yang nanti tim medis untuk masuk.
Kita nanti tidak tolerin apabila nanti warga yang keluar masuk ini kepentingannya ini tidak urgent ya.
Kita di situ akan berjaga petugas dan juga tim gugus tugas untuk menjalani pemeriksaan apabila ada yang darurat ingin masuk ke Kota Tegal.
Ini adalah isolasi wilayah terbatas untuk menjaga warga masyarakat Kota Tegal.
Ini tentunya agar aman dari bahaya virus corona.
Saya menyuarakan kepada Bapak Ibu Gubernur dan juga Bupati Wali Kota se-Indonesia.
Ayo kita mulai dari Kota Tegal agar semuanya lokal lockdown.
Ini demi keamanan kita bersama.
Jangan sampai menyesal di kemudian hari.
Pak Dedi, bisakah dirinci secara detail akses khusus kepada siapa saja yang diberikan untuk bisa masuk atau keluar dari Kota Tegal?
Baik, kita hanya satu pintu di Jalan Proklamasi.
Di situ pintunya hanya satu.
Nanti kita akan berjaga di situ, gugus tugas dan petugas TNI Polri.
Agar menjaga barangkali nanti ada warga masyarakat yang memaksa untuk keluar masuk.
Ini kita memperbolehkan apabila ada alasan yang jelas.
Ketika nanti alasannya tidak jelas, hanya keluar masuk ya, bukan kepentingan yang urgent, kita tidak diperkenankan.
Bagaimana dengan jalur distribusi, Pak?
Jawa Barat dan Jawa Tengah terhubung via Tegal.
Apakah diperbolehkan untuk melintas saja?
Di Kota Tegal memang jalur lintasan untuk nasional dan provinsi.
Kita tidak menyentuh untuk atau menutup akses untuk nasional dan provinsi.
Kita hanya di dalam kota saja.
Jadi ini tidak berpengaruh terhadap akses jalan ya, provinsi maupun nasional.
Kita hanya untuk isolasi wilayah saja atau isolasi terbatas.
kita hanya untuk isolasi wilayah saja
Berarti jalur distribusi dari Jawa Barat, Jawa Tengah dan sebaliknya tidak akan terganggu ya Pak?
Iya, tidak akan terganggu.
Pak Deddy, tanggapan dari masyarakat di Kota Tegal sendiri seperti apa?
Masyarakat Kota Tegal sekarang sudah mulai memahami bahwa artinya keselamatan nyawa ini segala-galanya.
Jadi mereka karena orang Kota Tegal ini pendidikannya juga tinggi, orangnya juga pengalamannya baik, ini tentunya tahu.
Tahu wawasan tentang arti bahayanya virus corona.
Pak Dedi, saya berasumsi bahwa kegiatan bisnis tiada dan juga restoran mungkin tutup.
Nah, bagaimana kemudian masyarakat Tegal ini memenuhi kebutuhannya, Pak, di sana?
Apa saja yang masih boleh buka?
Rumah makan, ya, rumah makan itu seperti rumah makan itu masih buka.
Akan tetapi kita anjurkan, kita himbau kepada rumah makan hanya melayani lewat online, delivery, maupun orang beli itu hanya dibungkus saja, tidak boleh makan di situ.
Terus untuk toko sembako ini apa namanya silakan buka.
Saya harapkan, saya himbau ini agar bisa melayani via telepon untuk diantar ke rumah masing-masing.
Pak Deddy, bagaimana kemudian dengan nasib masyarakat atau warga Kota Tegal yang pekerjaannya di luar Kota Tegal?
Terkena lockdown lokal, mereka tidak bisa keluar. Apakah ada tunjangan dari pemerintah setempat kepada mereka baik berupa uang atau yang lainnya?
Baik bahwa orang yang bekerja bertugas ya di luar Kota Tegal, kami minta ada surat dari instansi atau perusahaan yang mereka kerja di luar Kota Tegal, tentunya agar itu sebagai rekomendasi kami untuk masuk di Kota Tegal.
Akan tetapi bahwa menutup wilayah Kota Tegal ini dengan memberikan akses terbatas kepada masyarakat luar Tegal untuk masuk.
Kota Tegal ini tentunya.
Melalui kontrol kesehatan.
Kejahatan apabila.
Nanti sehat, ini tentunya.
Ditanya keperluannya apa.
Kalau kepentingannya mendesak.
Ini kita baru perkenankan untuk.
Masuk. Dan juga sebaliknya.
Kalau tidak sehat ini dibawa.
Pakai ambulan untuk dibawa ke rumah sakit.
Ini tentunya menjalani karantina.
Kota Tegal ini adalah
Kota yang pertama kali di Indonesia.
Untuk menerapkan lokal lockdown.
Apakah sudah ada respon dari
Atau pemerintah pusat tentang
Kebijakan lokal lockdown di Tegal ini, Pak?
Kemarin saya sudah komunikasi dengan.
Jawa Tengah, dalam ini Pak Gubernur.
Bahwa saya menyampaikan.
Bahwa kita di sini.
Hanya isolasi wilayah saja.
Atau isolasi terbatas.
Dalam hal ini kita tidak.
Mengganggu akses provinsi dan nasional.
Konfirmasi kepada Pak Gubernur.
Isolasi wilayah saja atau.
Ini pemerintah provinsi mengizinkan.
Apakah ada tambahan
Di Kota Tegal, Pak?
Posisi sekarang ini.
Baru satu ini alhamdulillah.
Hanya satu saja ya.
Ya, bagaimana kondisi pasien, Pak?
Kondisi pasien ini.
Yang dirawat ini.
Mulai membaik ya.
Ini kalau kita lihat, kita juga.
Tanya dokter, mudah-mudahan.
Pasien yang bersangkutan ini.
Baik, dari hasil tracking mungkin adakah
ODP yang sekarang dalam pengawasan?
Pak Deddy, di sana?
Ini sekarang ini orang dalam.
Pemantauan ini jumlahnya.
Tapi kalau pasien dalam.
Pengawasan ini jumlahnya 26.
Baik, baik. Dan mereka.
Mengadakan sedang diisolasi.
Mandiri atau diisolasi?
Secara bersamaan di suatu tempat, Pak Dedy?
Ini ada yang
Diisolasi di rumah sakit.
Ada yang diisolasi ini mandiri.
Pak Dedi, lockdown yang diberlakukan
Di Kota Tegal ini menurut rencana.
Akan berjalan selama 4 bulan.
Kalau nanti dalam.
Prosesnya, semasa prosesnya.
Kemudian malah ada penambahan kasus.
Apakah kemudian nanti akan
Ada perubahan atau ada evaluasi?
Seperti itu, Pak Dedi. Iya.
Yang diharapkan kita.
Pembatasan itu sampai 30 Juli.
Ini situasi dan.
Ini kita memperlakukan ini.
Sifatnya kondisional. Kalau nanti.
Ini bisa saja kita hanya tiga.
Bulan atau 2 bulan.
Begitu pula sebaliknya.
Kalau nanti hal yang tidak diinginkan.
Berkepanjangan ini bisa.
Baik, Pak Dedi, semoga
Lancar. Adakah himbauan yang
Akan Anda berikan?
Kepada masyarakat Kota Tegal dan
Juga yang akan mungkin ke Kota Tegal.
Melintas seperti itu?
Mewakili pemerintah Kota Tegal.
Saya minta maaf ini hanya untuk
Kepentingan kita bersama.
Demi menjaga masyarakat.
Kota Tegal dan juga masyarakat.
Jawa Tengah dan Indonesia.
Saya berharap bupati wali kota.
Ini harus bisa apa namanya.
Mengisolasi wilayah masing-masing.
Ini tidak boleh berlarut-larut.
Ini harus kita jaga.
Jangan sampai nanti menyesal.
Di kemudian hari.
Baik, terima kasih Pak Wali Kota.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia.